Saudara, kemarin Wakil Ketua Komisi 10 DPR Dede Yusuf mendesak Permendikbudristek nomor 2 2024 dicabut.
Sebelum penerimaan mahasiswa baru. Hal ini dinilai menjadi pemicu kenaikan uang kuliah tunggal.
Tadi kebetulan di dalam kami sudah menyampaikan, memang ketika respon ini adalah ada dua hal.
Pertama PTNBH dan kedua adalah yang Permendikbud 02 2024 yang cukup bikin rame.
Sehingga kesimpulan kami sepakat kita mendesak pemerintah mencabut dan merevisi Permendikbud 01.
Sebelum penerimaan mahasiswa baru. Nanti kami persilakan pemerintah untuk menanggapinya.
Dari 5 universitas negeri di Indonesia, kami coba melihat perbandingan biaya UKT 2020.
UKT tertinggi ada di UGM yang mencapai 20 juta rupiah.
Sementara rata-rata UKT di UGM.
UGM 4 juta rupiah. Di Universitas Airlangga, UKT tertinggi 25 juta rupiah.
Sementara rata-rata UKT di UNAIR adalah 5 juta rupiah.
Dan di IPB, UKT tertinggi 25 juta rupiah, sedangkan UKT rata-ratanya kisarannya 5 juta rupiah.
Di UI, UKT tertingginya 20 juta rupiah, sementara rata-rata UKT di UI kisarannya 8 juta rupiah.
Kita geser ke ITB. Nah, UKT di sana mencapai 15 juta rupiah yang tertinggi.
Dan rata-ratanya 5 juta rupiah.
Kita lihat perbandingan biaya iuran pengembangan institusi 5 universitas pada 2024 di Unair.
Iuran pengembangan institusi ada di kisaran 270 juta rupiah.
Sementara rata-ratanya di kisaran 60 juta rupiah.
Di IPB tertinggi ada di kisaran 225 juta rupiah, sedangkan rata-ratanya 60 juta rupiah.
Kita geser ke UI, iuran pengembangan institusi.
Atau IP tertinggi mencapai 160 juta rupiah, sementara rata-ratanya 48 juta rupiah.
Di ITB tertingginya 140 juta rupiah, rata-ratanya 70 juta rupiah.
Sementara di UGM tertingginya 50 juta rupiah, rata-ratanya 25 juta rupiah.
Sebelumnya Ketua BEM Universitas Jenderal Sudirman di rapat dengar pendapat umum bersama Komisi 10.
DPR menyebut kenaikan UKT di Universitas Jenderal Sudirman 500% dan memberatkan mahasiswa.
UKT di Unsoed ini naik melambung sangat jauh tinggi. Naik bisa 300 sampai 500%.
Contohlah di fakultas saya sendiri, saya dari Fakultas Peternakan.
Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Akhirnya di tanggal 3 Mei kemarin itu kita audiensi terakhir dengan pihak rektorat.
Sebelumnya Peraturan Rektor nomor 6 tahun 2024 sudah dicabut.
Ini adalah peraturan yang mengatur tentang UKT ini.
Dicabut diganti dengan Peraturan Rektor nomor 9 tahun 2020.
Tetapi digantinya pun menurut kami itu masih belum menjawab segala tuntutan kami.
Contohlah balik lagi di fakultas saya, itu hanya turun untuk golongan terbesarnya.
Untuk golongan terbesarnya hanya turun 81.000.
Itu benar-benar menjadi keresahan kami.
Sementara mengutip data dari Kemendikbudristek,
Distribusi uang kuliah tunggal mahasiswa 2023 kelompok rendah di level 1 dan 2 sebesar 24,4%.
Lalu 69,7% masuk ke UKT menengah.
Dan 5,9% masuk dalam UKT tinggi di kelompok 8 hingga 12.
Lalu di tahun 2024 sebesar 29,2% mahasiswa masuk ke dalam UKT rendah atau kelompok 1 dan 2.
Sebesar 67,1% dalam kelompok menengah atau kelompok 3 hingga 7.
Lalu 3,7% populasi mahasiswa di Indonesia masuk ke dalam kelompok UKT tinggi.